Dan untuk membahas lebih dalam perihal topik dinasti politik pada Pilkada serentak 2020 ini,
Kita telah bergabung bersama kandidat doktoral ilmu politik Northwestern University, Yos Chandra Kenawas.
Selamat siang, Mas Yos.
Selamat siang, Mas.
ya terima kasih
Terima kasih. Sudah mengundang saya.
Terima kasih juga sudah bergabung dengan kita.
Mas Yos, menarik juga di setiap pemilu begitu ya.
Dinasti politik ini menjadi topik yang sepertinya sulit dipisahkan begitu.
Khususnya dengan pencalonan sejumlah calon calon yang akan ikut dalam kontestasi.
Paling tidak ada tiga naga katanya catatan di tahun ini di pilkada serentak ini akan bertarung begitu.
Narasinya ada yang menganggap ini soal etis tidak etis.
Ada soal sentralisasi kekuasaan, privilege begitu, bahkan ke arah nepotisme.
Bagaimana kemudian Mas Yos kita bisa memahami sesuai konteksnya?
Oke, yang pertama untuk soal etis nggak etis,
Memang ada sebagian yang berpendapat bahwa ada maraknya dinasti politik.
Maraknya praktek dinastisisme ini tidak etis untuk politik.
Cuman di sini saya ingin mengangkat bahwa sebuah fakta bahwa.
Peningkatan jumlah dinasti politik atau anggota keluarga elit yang mencalonkan diri.
Antara tahun 2015 dibandingkan tahun 2020.
Jumlahnya meningkat hampir 3 kali lipat.
Kalau tahun 2015 itu ada 52 kandidat yang terafiliasi dengan keluarga politik tertentu.
Pada tahun ini jumlahnya meningkat hingga 100.
Artinya apa di sini?
Artinya yang pertama.
Pool atau akses masyarakat.
Orang untuk merebut kekuasaan melalui jalur pemilu.
Itu semakin terbatas dan mengerucut kepada orang dengan latar belakang tertentu.
Bisa jadi ketua partai atau bisa jadi penguasa partai lokal.
Bisa juga memiliki afiliasi dengan keluarga tertentu, keluarga berpengaruh.
Atau misalkan pengusaha dan biasanya lagi yang masuk kemudian sekda.
Kita berharap di awal demokrasi.
Flow atau akses.
Masuk ke dalam politik ini terbuka semakin luas buat orang dari berbagai kalangan.
Tren dalam 10 tahun terakhir menunjukkan.
Sumber supply elitnya makin terbatas.
Jadi apakah baik atau enggak untuk demokrasi?
Masih harus ditunggu dulu.
Kita selama ini terlalu fokus pada.
Politisi dinasti yang.
Memang tidak bisa dipungkiri, cuman.
Justru membuat bias dalam analisis kita mengenai kehadiran dinasti politik.
Tapi yang jelas.
Suplai kandidatnya latar belakangnya makin terbatas gitu, Mas.
Oke, artinya narasi popularitas ini masih cukup.
Unggul begitu ya dalam konteks politik dinasti ini.
Abai dengan pendidikan politik dalam partai.
Dan juga bagaimana kapabilitas seorang calon ini untuk bisa mengemban.
Atau memiliki tugas.
Atau juga memiliki kecakapan sebagai calon pemimpin sebuah daerah.
Tapi pada kenyataannya, Mas Yos.
Masyarakat sampai saat ini.
Mungkin masih menerima menerima saja kondisi seperti ini.
Bagaimana? Apa yang salah dengan ini?
Sebenarnya yang salah dengan masyarakat.
Karena masyarakat itu memilih berdasarkan apa yang ditawarkan oleh elit gitu.
Permasalahannya option yang ditawarkan kepada masyarakat ini semakin terbatas.
Di sisi supply melalui partai politik.
Semakin banyak calon calon yang terafiliasi dengan elit partai politik.
Atau elit politik yang sudah mapan.
Di sisi lain, kalau ada calon yang ingin masuk melalui jalur independen,
Persyaratannya terlalu berat untuk saat ini.
Semakin sulit untuk calon independen bergabung dalam pilkada.
Karena persyaratannya terlalu tinggi.
Yang kita pengen adalah semakin banyak option.
Semakin banyak pilihan bagi masyarakat.
Sehingga masyarakat semakin punya pilihan yang lebih luas.
Untuk memilih siapa yang mereka ingin pilih.
Jadi saat masyarakat.
Hanya menjalankan hak konstitusionalnya.
Memilih karena harus diakuin juga.
Nggak semua dinasti ini punya dampak buruk gitu.
Misalkan kayak gini.
Yang tadi Mas Ismail Fahmi sempat sebut.
Tentang pertanyaan gimana kalau misalkan.
Keturunan dari Abdurrahman Wahid ingin maju.
Karena ada beberapa politik atau keluarga politik.
Yang memang mewakili nilai-nilai tertentu di dalam masyarakat.
Cuman sayangnya jumlah keluarga yang seperti ini.
Jumlah anggota dinasti politik yang seperti ini.
Masih sangat sedikit per hari ini, Mas.
Artinya aspek dikenal dan terkenal ini juga cukup penting begitu ya, Mas Yos.
Saya ingat tanggal 14 Agustus yang lalu kalau tidak salah.
Anda pernah mencuitkan bahwa.
Semua akan dinasti pada waktunya.
Ini maknanya apa, Mas Yos?
Jadi gini, dinasti politik ini.
Maraknya, merebaknya dinasti politik ini harus dipahami juga.
Sebagai sebuah bentuk respons rasional.
Saya tidak bilang ethical.
Saya tidak bilang ini sebuah respons yang etis.
Tapi ini adalah sebuah respons yang rasional dari politisi.
Karena apa? Karena politisi pada dasarnya ingin berkuasa selama mungkin, sepanjang mungkin.
Saat dia menabrak ketentuan ketentuan di dalam konstitusi.
Dalam undang-undang yakni dibatasi dua periode.
Maka opsi rasional berikutnya adalah mempromosikan seseorang yang dia percaya.
Untuk maju menggantikan posisinya setelah dia menjabat dua periode.
Dan siapa yang paling dipercaya oleh para politisi?
Salah satunya dan yang mungkin yang paling mereka bisa pegang komitmen.
Adalah anggota keluarga.
Atau bahkan di beberapa kasus besan gitu.
Cuman memang kalau situasi ini berlangsung terus menerus.
Dan kita lihat pertumbuhannya dari satu cycle pemilu 2015 ke 2024.
Saya khawatir nanti semakin banyak politisi yang.
Saat ini mungkin belum selesai dua periode.
Nanti di pemilu berikutnya akan mencalonkan keluarga keluarganya juga.
Jadi yang saya takutkan mereka supply, lagi-lagi supply elit itu.
Hanya akan datang dari keluarga yang itu-itu juga.
Apakah buruk? Permasalahannya sejauh ini.
Dampak yang diperlihatkan oleh dinasti politik masih belum terlalu baik, Mas.
Kita harus coba cari akal.
Gimana mereka punya insentif lebih supaya mereka bisa membuktikan.
Misalkan Solo kalau dulu Pak Jokowi bisa menaikkan PAD 2 kali lipat dalam waktu 2 tahun.
5 tahun, Mas Gibran diharapkan nanti misalkan terpilih dalam pilkada ini.
Bisa perform lebih gitu.
Jadi harus membuktikan lebih dari apa yang sudah dilakukan oleh pendahulunya.
Seperti itu, Mas.
Anda artinya juga mengamini pendapat publik bahwa potensi abuse of power ini akan terjadi.
Bahkan nepotisme juga masih terus berlangsung dalam konteks dinasti politik ini yang berlangsung, Mas Yus.
Ya, masalahnya saringan itu dari dalam partai juga sudah sangat cacat, Mas, prosesnya.
Gimana kita di dalam partai.
Gimana seorang kader yang membangun karir politiknya selama 2 dekade, selama 3 dekade.
Harus mengalah terhadap orang anggota keluarga elit tertentu yang baru masuk partai 1 tahun, 2 tahun.
Belakangan sebelum pilkada gitu.
Jadi ini memang kalau ada yang bilang ya kan nanti masyarakat masih ada peluang kalah dalam pilkada.
Cuman permasalahannya adalah saringan pertamanya itu yang belum adil buat.
Orang untuk ikut dalam pilkada gitu.
Dan apakah kental akan nepotisme, kekeluargaan gitu? Jelas kental kesan itu gitu.
Dan memiliki nama keluarga tertentu, berasal dari keluarga tertentu, bukan sebuah dosa.
Cuman cara masuk ke dalam arena pertarungan itu yang kita permasalahkan.
Kayak gitu, Mas.
Mas Yus, apa yang kemudian bisa dilakukan untuk memenuhi semua kriteria di masyarakat?
Kalau kemudian aspek popularitas, aspek privilege dan juga aspek dukungan dari orang-orang penting begini.
Masih terus berlanjut, ada figur kuat di belakang. Apalagi yang paling penting, Mas?
Karena kalau tidak ada sesuatu yang bisa merubah situasi seperti ini, mungkin masyarakat akan berpikir bahwa.
Tidak usah saja ada pilkada seperti ini, penunjukan langsung karena akan buang-buang anggaran begitu.
Bagaimana memahami ini?
Ya, yang bisa dilakukan masyarakat, dan ini yang paling penting, karena dagingnya demokrasi itu bukan hanya saat pemilihan.
Dagingnya demokrasi itu akan sangat diperlukan, rohnya sangat diperlukan justru setelah pemilihan.
Setelah pemilihan, masyarakat harus bisa ikut langsung mengontrol calon calon yang terpilih.
Baik dia dinasti ataupun non dinasti.
Dan nantinya kalau misalkan di dalam pemilu kemarin kerabatnya yang atau petahana atau siapa pun pendahulu dinasti ini mencalonkan kinerjanya nggak baik.
Jangan pilih lagi dong calon berikutnya.
sesimpel itu karena gimana pun pemilu kada masih menawarkan cara terbaik untuk mencegah atau membuat
Gimana pun pemilu kada masih menawarkan cara terbaik untuk mencegah atau membuat.
Proses pewarisan kekuasaan ini tidak berlangsung secara otomatis.
Kalau nanti sifatnya tunjuk langsung atau sifatnya dipilih melalui DPR.
Jangan-jangan yang saya khawatirkan biaya untuk membuat politik dinasti itu makin murah.
Dan harus dilihat juga secara sistemik bahwa dinasti ini dibutuhkan oleh partai politik untuk mendukung mereka saat mereka ada di dalam.

Dan kalau misalkan partai kemudian berbondong-bondong sepakat, oke tunjuk aja karena atau melalui pemilihan.
Apa?
Yang dikhawatirkan nanti makin banyak dinasti politik yang akan muncul di tingkat lokal.
nah ini aja yang menjadi fokus indonesia hanya di dua
Menjadi fokus Indonesia hanya di dua.
Atau tiga daerah.
Misalkan di Solo, di Medan, dan kemudian ada satu lagi di Banyuwangi.
Tapi kalau dilihat dari data.
Ada lagi daerah-daerah, justru dinasti ini tersebarnya di daerah-daerah yang selama ini mungkin luput dari perhatian media nasional.
Misalkan ada daerah Halmahera Selatan,
Ada di Kepulauan Sula.
Ada di Kepulauan Taliabu.
Dan di banyak daerah lainnya gitu.
Yang selama ini mungkin luput dari perhatian media nasional.
Kalau misalkan kita ubah sistem pemilihannya bukan lagi pilkada, saya takutkan nggak ada lagi papan untuk masyarakat mempunyai atau menentukan alternatif pilihannya.
Karena data yang saya miliki juga menunjukkan, oke, ada 117 dinasti yang menang dari tahun 2015 sampai 2018, tapi ada 86 lagi yang kalah.
Ini menunjukkan bahwa membuat suatu dinasti itu nggak otomatis jamin kemenangan menjadi anggota sebuah keluarga politik bukan jaminan kemenangan, walaupun itu memberikan unggulan dalam pemilihan.
Kalau ini dihilangkan, ini dicabut dari masyarakat, yang saya takutkan biaya membuat dinasti politik akan menjadi semakin murah dan suplai kandidat, suplai elit hanya akan datang dari keluarga yang itu-itu aja.
Oke, mungkin tidak ya Mas Yus mengadaptasi sistem
Baru agar kemudian ketakutan ketakutan ini tidak terjadi di masa mendatang?
Yang kita perlukan sebenarnya adalah perbaikan sistemik atau perbaikan struktural.
Karena saya selalu berpendapat bahwa dinasti politik ini hanyalah puncak dari gunung es permasalahan dalam pilkada Indonesia.
Bukan pilkadanya yang buruk, tapi harus ada perbaikan-perbaikan, misalkan perbaikan pengawasan, simplifikasi aturan.
Terus kemudian tingkatkan kemampuan.
Pengawas pemilu dan fleksibilitas mereka untuk misalkan membuktikan money politics.
Terus kemudian dari sisi partai juga ini perlu diperbaiki.
Selama partai menunjuk kandidat atau menominasikan seseorang untuk masuk ke dalam pilkada hanya berdasarkan surat rekomendasi yang sepenuhnya dipegang oleh sekjen ataupun ketua umum partai.
Selama itu pula demokrasi kita nggak akan berhasil gitu.
Jadi yang kita harapkan adalah reformasi di dalam partai politik juga supaya mereka membuat suatu mekanisme yang misalkan dilakukan oleh beberapa partai di Indonesia yang sistemnya kayak konvensi gitu.
Jadi kandidat itu diadu. Jadi setiap calon yang akan dicalonkan, baik dia anggota dinasti politik atau non dinasti politik, mereka harus bertarung.
Mereka harus berdarah darah dulu dalam kompetisi internal partai.
Mereka bisa dicalonkan.
Itu yang membedakan dinasti politik Indonesia dengan dinasti di negara-negara lain seperti misalkan di Amerika atau di Jepang.
Di negara negara itu juga ada dinasti politik, cuman mereka nggak otomatis dicalonkan partainya.
Dan mereka nggak otomatis menang dalam pemilu gitu.
Dan ini yang perbaikan-perbaikan seperti ini yang kita harus sasar.
Reformasi dalam pengawasan.
Reformasi dalam pelaksanaan pilkada dan pemilu, serta kelola partai itu yang kita kejar supaya demokrasi kita juga semakin berkualitas. Dan kalau demokrasi berkualitas, maka khas pemimpin yang dihasilkan pun diharapkan akan semakin berkualitas. Oke, harapan baik itu kita akan aminkan setelah hari ini kita akan melihat bagaimana.
Kemudian jika ada anggota dinasti politik yang menang dalam pilkada dan memimpin sebuah daerah ini.
Mengimplementasikan kerja nyata, bukan hanya memanfaatkan narasi narasi popularitas dan juga privilege.
Serta faktor elit yang ada di belakang atau figur figur tertentu.
Sehingga kemudian ini menjadi pembenaran untuk melakukan sesuatu yang tidak bermanfaat.
Atau tidak memiliki tujuan yang baik untuk kesejahteraan masyarakat.
Terima kasih Mas Yus Chandra Kenawas, kandidat doktoral ilmu politik Northwestern University.